Ini bukan berita baik, Mbak.
Semalam rumah Ricky mengalami kebakaran hebat.
Ricky tewas dalam kejadian itu.
Karena aku mau ketemu papa.
Loh, emang udah boleh?
Gak boleh Pak Uya.
Sekarang udah dipindahin ke ruang rawat.
Jadi anak kecil.
Boleh deh ngejenguk.
Alhamdulillah, Uya jadi ikutan seneng.
Semoga Pak Bos bisa cepat-cepat pulang.
Ayo.
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
Thank you.
Bye.
Bye.
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
udah mau ke rumah
Kira-kira ngapain?
Omnya Ricky.
Gue ketemu.
udah mau ke rumah ya
Saya udah tunggu di dalam Taman Flamingo.
Kalau Mbak Elsa nggak datang.
Saya akan cari Mbak Elsa.
Gak Ricky, gak omnya.
Sama-sama suka ngancem ya.
Itu bukan ya?
Saya om dan manajernya Ricky.
Jadi sedikit banyak saya tahu bagaimana kehidupan Ricky.
Termasuk dengan orang-orang yang dekat sama dia.
Dan Mbak Elsa adalah salah satu orang terdekatnya Ricky.
Saya nggak deket sama Ricky.
Saya tahu persis bagaimana Ricky.
Menganggap Mbak adalah orang yang spesial dalam hidupnya.
Saya perlu menyampaikan hal yang sangat penting.
Sama Mbak Elsa hari ini.
Ini bukan berita baik, Mbak.
Semalam rumah Ricky mengalami kebakaran hebat.
Ri.
Ricky tewas.
Saya turut berduka cita ya, Om.
Terima kasih.
Tapi ada satu hal.
Kemarin Ricky sempat bilang sama saya.
Kalau dia ada janji sama Mbak Elsa.
Apa Mbak Elsa ada ketemu sama Ricky semalam?
Enggak, saya nggak ketemu sama Ricky.
Beberapa hari yang lalu Ricky juga pernah minta tolong sama saya.
Dia minta dibelikan sebuah kalung.
Dengan liontin berinisial E.
Kalung itu untuk Mbak Elsa.
Ricky gak pernah ngasih saya kalung.
Om, saya tegaskan sekali lagi.
Saya nggak ketemu sama Ricky dan saya nggak janjian sama dia.
Dan saya juga nggak tahu soal kalung itu.
Jadi jangan asal nuduh saya ya, Om.
Udah cukup deh pembicaraan kita.
Saya permisi ya.
Akhirnya.
Balik lagi.
Jadi Aldebaran.
Alfari. Wow.
Look at you.

You look good. Thank you, sayang.
Iya.
Susah nggak tadi?
Bu Bos, sekarang.
Saya dan Rena udah berangkat.
Menuju ke rumah sakit.
Mendingan aku gak usah kasih tahu Al.
Kalau Rena mau ke sini.
Biar bisa jadi surprise.
Kamu sudah bilang sama Al?
Soal tawaran dari.
Manajer pemasaran Maharatu minta.
Andin untuk bantu di Maharatu Kosmetik.
Jadi gini, Mas.
Maharatu kan lagi mau launching produk terbarunya.
Dan akhirnya aku menggantikan.
Emosi ke kamu.
Semua orang kagum sama performa Andin.
Dan semua memuji.
Sampai manajer pemasarannya.
Mau minta Andin untuk terlibat.
Lebih dalam di Maharatu Kosmetik.
Ya bantu-bantu selagi kamu masih di rumah sakit.
Andin bingung, belum bisa ambil keputusan.
Lihat keadaan kamu soalnya.
Karena buat aku kesehatan kamu lebih penting, Mas.
Tuh, Al sudah izinin kamu.
Harus bisa bagi waktu dan jaga kesehatan.
Karena kan kamu juga masih ngajar.